Ya, seperti yang tadi sudah disampaikan, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana untuk kembali menghidupkan jalur khusus pesepeda di sejumlah ruas jalan ibu kota.
Masa sosialisasi pun mulai diberlakukan mulai 20 September hingga 19 November 2019 mendatang.
Dalam waktu dekat, Pemprov DKI Jakarta akan menambah 17 jalur khusus bagi para pesepeda dengan total panjang jalur mencapai 63 km.
Saat ini jalur khusus pesepeda baru dimulai dari kawasan Jalan Pemuda, Rawamangun, Jakarta Timur hingga Jalan Medan Merdeka Selatan, Jakarta Pusat.
Pemprov DKI Jakarta juga mengeluarkan wacana bagi para pengendara kendaraan bermotor yang melanggar rambu atau marka jalur pesepeda akan dikenakan denda hingga Rp500.000.
Sesuai Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Sejumlah pesepeda pun memiliki beragam tanggapan terkait hadirnya kembali jalur sepeda dan wacana denda bagi pelanggar jalur pesepeda.
pemprov dki jakarta juga mengeluarkan wacana bagi para pengendara kendara bermotor yang melanggar jalur pesepeda
Separator. Jadi motor juga nggak mau semaunya masuk gitu. Biasanya kan kalau di Blok M udah motor, mobil, ya udah percuma ada jalur sepeda.
Gitu. Di mobil dicampur juga, motor juga dicampur. Jadi sebagai pesepeda senang ya Pak dengan ada jalur khusus? Ya, bukan senang lagi. Terima kasih banget. Terima kasih banget. Pemerintah berarti udah ada perhatian untuk pesepeda.